Mereka menggabungkan kekuatan.
Tenaga dalam mereka sangat kuat.
Aku harus mengeluarkan pedang itu.
Belinya di hari Sabtu.
Kebetulan pada hari itu.
Saya sendirian jalan.
Aman. Eta mah curhat.
Ari pantun teh kudu aya isinya.
Kirain teh seperti itu.
Pakai akang segala.
Jadi malu aku.
Jangan akang dulu atuh, Neng.
Kan kita teh belum nikah.
Baru pulang pisan Akang teh.
Mas.
Ini mah suami saya.
Ai Raden ka mana nya? Aduh.
Raden ke mana, Raden?
Raden. Jangan bunuh aku. Tolong. Kasihani.
Ih, ngapain sih?
Yang penakut mah kamu, ternyata teh. Oh, aya-aya wae dasar celeupeng. Paman, aku mendengar suara perempuan.
Menangis sambil minta tolong. Raden atuh jangan usir, Raden. Iya, Raden atuh. Tapi benar, Paman. Aku mendengarnya.
Bunuh aku. Aduh, Raden. Heuh, eta mah jurig, Raden. Sepertinya betul, Paman. Ada yang meminta tolong.
Aduh.
radena kemana tuh

Pek tah makan kedebong pisang.
Ada apa kau memanggilku?
Aku Prabu Amukmarukul.
Memerlukan bantuanmu untuk menyingkirkan Raden Kian Santang.
Lagi-lagi anak kecil yang harus aku musnahkan.
Apa tidak ada lagi tugas yang lebih berat?
Kau berikan padaku.
Jangan jumawa dulu.
Karena aku sangat tidak suka kepada seseorang yang bermulut besar, Nyai.
Sekarang buktikanlah kalau kamu mampu menyingkirkan Raden Kian Santang.
Kau meragukan kanuraganku?
Akan kumusnahkan di depan.
Dia tidak jauh dari sini.
Dan sekarang Raden Kian Santang sedang menuju perjalanan ke Pajajaran bersama dua pendekar aneh.
Mari aku tunjukkan.
Kamu harus membuktikan kepadaku kalau mulut besarmu bisa menyingkirkan Raden Kian Santang dari mataku, Nyai.
Beraninya nyerang dari belakang.
Siapa kalian teh?
Eh, aku tidak ada urusan dengan kalian.
Yang aku butuhkan nyawa Kian Santang.
Oh.

Jurusnya sangat kuat dan mematikan.
Aku tidak boleh meremehkan.
Kau

Kalau gitu mah pakai jurus baru atuh.
Jaipong, Jaipong.
Aku harus membantu Amuk Marugun.
Mereka menggabungkan kekuatan.
Tenaga dalam mereka sangat kuat.
Aku harus mengeluarkan pedang itu.